Aksi tidak terpuji ini dilakukan dua kelompok remaja yang terlibat tawuran di depan Masjid Taman Kota Asem Bagus Situbondo pada Selasa dini hari.
Tiga remaja yang tidak berhasil kabur diamuk puluhan remaja yang mengejarnya.
Korban pun akhirnya babak belur dipukuli ramai-ramai.
Melihat kejadian ini, petugas keamanan masjid langsung membubarkan massa.
Warga menduga tawuran dipicu saling ejek usai kedua kelompok ini menggelar patroli sahur.